Pasca kebakaran yang terjadi di RSUD Kota Tangerang pada Senin malam,
Rabu pagi sejumlah pelayanan medis untuk pasien sudah kembali beroperasi.
Dari 20 poliklinik yang sempat tidak beroperasi.
Di antaranya sudah bisa melayani masyarakat.
Meski dengan penerangan dan peralatan medis seadanya.
Pihak rumah sakit berupaya untuk memberikan layanan medis sesegera mungkin.
Hingga Rabu siang tercatat 214 pasien rawat jalan.
Yang ditangani RSUD Kota Tangerang.
Sementara itu sebanyak 156 pasien rawat inap.
Masih dievakuasi di 20 rumah sakit lainnya dan 3 puskesmas.
Pihak RSUD Kota Tangerang menjamin layanan kesehatan.
Dan pendampingan dari tim RSUD Kota Tangerang tetap dilakukan.